Lagi? Enggak, Bang. Mau rebut wilayah lagi?
Enggak, Bang. Udah Ustaz, udah Ustaz, udah Ustaz. Antum tidak usah teriak-teriak, Anda dengar.
Ambo ada kabar bagus. Iko rancak kabarnya. Kabar apa?
Yang betul antum.
Yang bersih, yang bersih. Bagus. Jangan sampai ada yang sisa. Tidak enak.
Dipandang mata. Yusril harus bersih. Anazofatul minal aiman. Bang Ustadz, nggak sebaiknya.
Antum pakai tongkat aja, Bang Ustadz. Kan kaki antum masih bisa jalan, Bang Ustadz.
Tugas mulia.
Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, ketika seseorang berjalan di
Tengah jalan lalu menemukan dahan berduri dan dia mengambilnya, maka Allah.
Perbuatannya dan.
Sudah jelas.
Ana menjadi calon ahli syurga. Iya, Bang.
Kipasin agak kenceng.
Kita kehilangan rumah.
Kipasin yang kencang.
Hah? Ya Allah, Ma.
Maafin Tommy, Ma. Apa sih?
Bangun, Ma.
Tapi disuruh beli obat. Onde.
Jauh-jauh ambo datang.
Sampai sini tutup tokonya.
Udah, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ada apa, Bang? Udah tahu kenapa toko Amanah Mart ini tutup? Katanya.
Sih toko ini lagi sedang bermasalah. Yang mana? Dengar-dengar sih begitu. Emangnya kenapa?
Indak, ambo hanya mau cari gratisan saja. Bang, togenya seon. Berapa, Bu? Seon. Seon.
Bang Pe, soal bantuin gue. Enggak, Bang. Kan abang yang calon mantunya Pak Karna. Ya nggak?
Angkat. Angkat. Iya, angkat. Baru, ini kan bisa lihat. Lihat, Peng. Udah. Hah? Sedikit lagi. Sedikit lagi. Ah, udah pas.
Ya. Makasih, Bu ya.
Dengerin baik-baik. Kita atur strategi, oke? Nanti kalian
Mau rebut wilayah lagi?
Antum tidak usah teriak-teriak.
Rancak kabarnyo.
Yang betul antum.
Ambo melihat dengan mata kepalanya.
Kamu udah gak sendiri.
Kita berangkat langsung ke TKW.
Kaki antum udah bisa jalan, Bang Ustadz?
Kalian tuh gak usah repot-repot bantu saya.
Gak usah lah.
Kita itu kan kekeluargaan, Bang.
Jadi kalau satu kena masalah,
Ya semua saling bantu lah.
Kayak gitu, Bang.
Bukannya abang sendiri yang mengajarkan seperti itu.
bener itu bang

Kita ini sudah gak punya apa.
Teman-teman sedang menunggu di luar.
mama nggak kabar ya
temi keluar harus bentar
ini itu dia
kita gak bisa menunggu lebih lama lagi pak

Lebih lama lagi, Pak. Iya, Pak. Saya butuh buat beli susu anak.
Butuh duit buat kirim ibu saya, Pak.
Emang saya pejabat apa pakai di demo gini?

Kalian ini pada berisik banget. Ini.
Ini bukan pasar.
Gabuk, tidak salah mata memandang.
Enggak, Bang, itu beneran si Tommy.
Kapan sih saya nggak pernah bayar gaji kalian?
Nggak pernah kan?
Sekarang doang karena saya lagi banyak masalah.
Namanya anak bengal, tetap aja bengal.
Mau diapain juga kembali menjadi bengal.
Nah, Bapak kan juga harus ngerti posisi kita juga.
Kita kan butuh uang, Pak.
Ana mau mencatat kronologis kesalahan Tommy.
Bang Ustadz, kan baru aja kita nyampe, Bang.
Aneh taat, Bang Ustadz capek.
Mau su'ul adab antum?
Cepet cari angkot.
Yaudah, sekarang begini.
Dalam jangka tersebut saya akan membayarkan gaji kalian satu persatu.
Kalau kalian tidak percaya, ini minimarket jadi jaminannya.
Ya, baik, Pak.